Diguyur hujan deras, Jalan Arteri Kalimalang Kota Bekasi, Jawa Barat terendam banjir.
Akibatnya sejumlah kendaraan yang memaksa melintas mengalami mati mesin atau mogok.
Hujan deras membuat ruas arteri Kalimalang di Jalan Kiai Haji Nur Ali, Kota Bekasi, Jawa Barat, Senin siang banjir.
Ketinggian air mencapai 50 cm.
Sejumlah kendaraan, terutama roda dua yang memaksa melintas, mengalami mogok atau mati mesin.
Selain itu, banjir membuat arus lalu lintas dari arah Jakarta menuju Bekasi mengalami kemacetan panjang.
Sejumlah pengendara menilai banjir di kolong flyover Tol Jor ini memang kerap terjadi saat hujan deras.
Ya Bang ya? Iya. Kerja saya di Summarecon. Telat jadi gimana Bang? Kenapa? Jadi telat atau gimana Bang? Ya izin dulu makanya.
Saya jaga-jaga kalau mau telat nanti kan ada alasan jadinya. Siap. Harapannya.
Bang, ini kan sering banjir, Bang. Ke depannya apaan, Bang, harapan?

Banjir, mudah-mudahan wali kota bisa benahin lagi ke depannya biar lebih bagus lagi. Kalimalang nggak kayak gini lagi.
Banjir di kolong jalan lintas atas tol Jor Kalimalang kerap terjadi.
Meski mesin pompa penyedot air sudah disediakan.
Sejumlah pengendara menduga banjir muncul akibat drainase yang ada di sisi jalan tidak berfungsi dengan baik.
Sementara warga berharap pemerintah Kota Bekasi mampu mengatasi banjir yang sering terjadi di lokasi tersebut.
Eri Kustara, Bekasi.